Ya memang sudah tahu, tapi saya tidak kasih kawan. Sip. Syarat-syarat otopsi ulang ini maunya jangan yang otopsi kemarin lagi. Maunya dari rumah sakit yang independen.